Karena prakarya dari kardus inilah.
Lukman Baihaki dijuluki ayah kardus oleh masyarakat.
Menurut Lukman, ini berawal dari kondisi pandemi yang terjadi.
Mau tidak mau, ia dan istrinya memutar otak.
Bagaimana menciptakan suasana bermain bersama anak-anak di rumah?
Tanpa menggunakan gadget atau permainan canggih.
Mainan dari kardus berupa mobil-mobilan dan topeng menyerupai robot yang dibuat.
Kemudian diposting di sosial media.
Peran sosial media akhirnya membuat Lukman semakin dikenal oleh para orang tua.
Dan kemudian memintanya untuk membuat pelatihan menciptakan kreativitas.
Ada filosofi kardus sebenarnya.
Itu ada salah pengertian.
Banyak yang datang untuk menitipkan anaknya aja.
Ketika saya mengerjakan di rumah, saya bermain bersama anak saya.
Bukan anak saya main sendiri.
Bikin bonding orang tua dan anak. Dan
Jadi ketika saya main itu kan 4 jam waktu itu.
Setiap hari itu kalau saya bikin kardus itu rata-rata 4 jam.
Karena dari motong sampai ngerakit sampai jadi itu 4 jam.
Kita juga makin kenal sama karakter anak-anak kita.
Dan yang pasti kita lebih kenal sama kita sendiri.
Ternyata gue orangnya nggak sabaran ya.
Menurut Lukman, prakarya kardus memiliki filosofi tersendiri.
Yaitu menghasilkan kedekatan dan keintiman hubungan antara orang tua dan anak.
Lewat prakarya kardus, anak-anak juga dapat belajar untuk berpikir kreatif dan kritis. Arman Helmi, CNN Indonesia.